Bapak lapar ya?
Ini tapi udah jam makan siang sih, Pak.
Masih belum tahu.
Nggak bawa bekal, Pak?
On the way ke sini, Pak.
Aduh, ya ampun, ya Allah.
Itu kenapa bisa
Kenapa baru diangkat sih, Mas?
Aku dari tadi.
Aku baru dapat info dari Gary.
Ternyata mobil yang dinaiki mama itu remnya blong.
Terus mama gimana?
Itu mobilnya siapa?
Mobil Pak Randy?
Gak usah panik ya.
Satu-satu nanyanya satu-satu.
Aku telepon kamu gak dijawab.
Aku telepon mama gak dijawab.
Kan aku takut, Mas.
Alhamdulillah saya berhasil nyelamatin Randy sama mama.
Tadi saya sempat hadang mobilnya Randy.
Terus kamu gimana?
Kamu angkat ya.
Mas, tapi kamu lihat dahi kamu dong, Mas.
Itu dahi kamu.
Cuman kebentur aja, Ndin.
Udah gak masalah.
Sedikit kamu bilang.
Mas, kamu itu pernah ngalamin kecelakaan dan sampai akhirnya kamu operasi, Mas.
Terus kamu biarin gitu aja?
Udah gak usah panik ya.
Enggak, kita harus cek ke dokter.
Kita harus cek rumah sakit ya.
Nanti kalau udah urusan semua beres saya ke dokter ya.
Terus mama gimana?
Syukurlah mama sama mas al gak apa-apa.
Yaudah, kamu gak usah khawatir.
Jaga kandungan kamu ya.
Kamu jangan bikin aku takut, Mas.
Iya, saya pasti jaga diri saya baik baik kok.
Gak usah khawatir.
Udah ya, tenang ya.
Kamu di mana sekarang?
Masih di sekolah Rena?
Tapi aku disuruh ke Coffee City.
Ketemu sama aku sama Rena.
Tapi kalau kamu nyuruh aku pulang, aku pulang.
Gak usah, gak usah.
Kamu langsung ke Coffee City aja ketemu papa ya.
Saya masih banyak urusan juga.
Ini masih benerin mobil.
Terus mau ke bengkel juga.
Nanti saya kalau urusan sama bengkel sudah selesai.
Kita ketemu di rumah ya.
Salam buat papa ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Udah tenang kan?
Alhamdulillah gak kenapa-napa kan?
Iya, untungnya mama sama mas al.
Saya mau direbut.
Suami saya mau direbut.
Bu Sarah, tolong bantu tenangkan Bu Elsa ya.
Tadi juga dokter udah meresepkan obat untuk Bu Elsa.
Nanti sore akan diberikan.
Harap diminum sesuai aturan dokter dan jangan terlewat ya, Bu.
Bukain dulu pintunya.
lo nggak suruh dia bukain
Bukain pintunya, Ma.
Elsa.
Gak ada yang mau ngerebut Nino dari kamu.
Dengar mama ya.
Aku tahu itu pasti Mbak Andin yang angkat telepon tadi, Ma.
Dia pengen ngerebut.
Nino mau direbut, Ma.
Enggak, Nak. Nggak ada yang
Direbut lagi sama
Gak ada yang mau ngerebut Nino.
Dia tuh emang mau deketin lagi.
Dia mau balas dendam sama aku.
Ada yang ngerebut Nino dari kamu, Nak.
Ya Tuhan, Elsa.
Tolong kamu jangan begini, Nak.
Hati Mama hancur lihat kamu seperti ini, sayang.
Sudah sampai, Pak. Oh ya.
Makasih banyak ya, Rio.
Kalau gitu saya izin kembali ke meja saya, Pak.
Misi, misi, Pak.
Saya minta maaf ya, Pak.
Minta maaf kenapa?
Iya, tadi waktu Bapak pergi ada yang nelpon.
Ke handphone Bapak.
Tadi ya awalnya saya diemin.
Cuman telepon terus, saya takutnya.
Yang nelpon istri Bapak.
Itu dia, Pak, istri Bapak tadi marah-marah.
Kayaknya istri Bapak ngira saya ada hubungan sama Bapak.
Karena saya yang angkat teleponnya. Bapak.
Kamu lihat nomor dia.
Nelfon istri Bapak.
Itu dia, Pak, istri Bapak tadi marah-marah.
Kayaknya istri Bapak ngira saya ada hubungan sama Bapak.
Bapak mau telepon balik istri Bapak?
Biar nggak salah paham.
Kamu lihat nomor dia.
Kok di blok sih?
Apa Pak Nino sekarang benci banget sama istrinya ya?
Sejak dia tahu kalau istrinya yang bunuh Roy.
Apa sudah di blok?
Sudah di blok, Pak.
Apa masih ada berkas atau dokumen lain yang harus diinfokan hari ini?
Bapak mau pindah ke sini, saya bantuin.
Perjanjian kerjasama antara PT El Nino Gemilang dengan Badan Informasi.
Gemoy.
Gimana tadi? Belajar apa?
Itu artinya apa?
Artinya kalau teman kita tuh bahagia, kita harus bahagia.
Oh, Mama ngerti.
Jadi intinya Rena itu nggak boleh iri sama temennya Rena ya?
Iya dong, Oma. Aku sayang banget sama temen-temen aku.
Aduh, waduh, waduh.
Pinter sekali.
Banget sih.
Eh, Mama itu mau ke tempat opa. Kamu mau ikut mama nggak ketemuan sama opa?
Mau? Ya udah, kita ke sana ya. Oke, ya.
Mama mau tetap ke dokter atau pulang aja ke rumah?
Mama pulang aja, mama masih agak shock sama sedikit pusing akibat benturan tadi.
Pulang aja ya.
Ya udah, diantarin Randy ke pulang ke rumah ya.
Nanti apa ke dokternya aku reschedule ya jadwalnya.
Iya ya, terus kamu gak apa-apa ya?
Aku ngurusin ini dulu ya.
Yaudah, oke ya. Gak pusing gak apa?
Saya siapkan dulu, Pak.
Setelah laporan ini.
Apa masih ada berkas atau laporan lain yang harus dibacakan nggak?
Enggak sih, Pak.
Udah selesai, udah semua saya bacakan.
Ini tapi udah jam makan siang sih, Pak.
Masih belum tahu.
Kamu mau pergi makan di mana?
Saya sih rencananya mau ke Sparrow Cafe, Pak.
Mau cobain steaknya di sana katanya enak.
Kalau kehadiran saya tidak mengganggu.
Enggak lah Pak, nggak mengganggu.
Yaudah kalau gitu.
Kita berangkat sekarang kali ya, Pak.
Ya, saya bantu.
Cucu opa paling cantik.
Kamu cantik banget sih.
Ini tempat opa, bagus nggak?
Bener bagus lihat tuh.
Kasian opa.
Rena mau minum apa?
Kopi ya, Opa, aku nggak suka yang pahit-pahit, maunya manis.
Oke, kalau gitu opa pesenin susu kopi.
Susu coklat mau?
Oke, buat kamu jus jeruk aja ya. Kamu kan lagi hamil, hindarin kopi dulu ya.
Mirna boleh kopi ya Om ya, biar nggak ngantuk.
Ya, betul betul betul. Tunggu tunggu ya.
Minta kopi satu, jus jeruk satu sama susu coklat ya.
pena pena pena
Waduh. Sebelah situ.

Selalu ngangenin kalau sama Rena tuh.
Tadi pas kita teleponan, aku ngerasa kalau papa ada sesuatu.
Kenapa? Ada yang papa lagi pikirin? Papa lagi sedih ya?
Kondisi psikisnya Elsa.
Lagi kurang baik, Ndin.
Sejak Nino datang ke penjara.
Dan bilang ke Elsa bahwa dia akan meninggalkan Elsa.
Elsa jadi gampang nangis nangis, murung, dan gak fokus.
Papa kasian ngeliatnya.
Ini nggak seperti Elsa yang kita kenal, nak.
Tadi pagi papa sempat ke tempatnya Nino, ke kantornya dia.
Minta sama Nino untuk jenguk Elsa.
Minimal meringankan tekanan mentalnya.
Dia bilang dia udah gak mau lagi berhubungan sama